Berbagai aksi dilakukan perwakilan sejumlah aktivis dan masyarakat pendukung kantor darurat KPK.
Di depan gedung KPK lama pada Rabu sore.
Seperti bernyanyi, berpuisi hingga melakukan orasi.
Mereka mendesak Presiden Joko Widodo untuk segera membatalkan pemberhentian 56 pegawai KPK.
Ia memiliki tenggat untuk menanggalkan pekerjaannya pada Kamis 30 September. Dengan meningkatkan kualitas
Dalam aksi ini, perwakilan aktivis meminta kepala negara untuk mengintervensi kejelasan status 56 pegawai KPK.
Dan meminta agar 56 pegawai KPK kembali ditempatkan sebagai ASN di KPK.
Sebelumnya pada Rabu siang,
Perwakilan sejumlah aktivis dan masyarakat pendukung kantor darurat.
Datang ke Kementerian Sekretariat Negara untuk mengantarkan 1.505 surat.
Dari berbagai lapisan masyarakat terkait polemik TWK KPK.
Yang ditujukan untuk Presiden Joko Widodo.
Isi surat mendesak Presiden membatalkan pemecatan 56 orang pegawai KPK.
Yang dinyatakan tidak lolos tes wawasan kebangsaan.
Surat ini dikirim oleh perwakilan dari berbagai elemen masyarakat.
Ada dari teman-teman FHN.
Andalas ya, akademisi.
Kemudian ada dari teman-teman Serikat Buruh.
Kemudian ada dari teman-teman mahasiswa.
Ada dari jaringan masyarakat miskin kota.
Dari teman-teman paralegal.
Termasuk juga teman-teman dari Koalisi Bersihkan Indonesia.
Direktur Lembaga Bantuan Hukum LBH Jakarta Arif Maulana.
Usai menyerahkan surat untuk Presiden,
Juga mengimbau Presiden untuk menindaklanjuti rekomendasi Komnas HAM dan Ombudsman.
Agar 56 pegawai KPK tersebut diangkat sebagai ASN di KPK.
Tim Liputan CNN Indonesia.